Ikut kita. Ayo tarik cepat.
Bidadari gue udah pergi.
Terus gimana, Bos?
Kalian cari dia.
Bawa ke hadapan gue.
Ya.
Nanti kita makan bareng yuk.
Ya aku mau sih.
Abis ngepelinnya aku disuruh beli makanan sama suster-suster.
Nanti kita ketemu di tempat biasa aja ya.
Siapa itu? Ayo ikut kami. Ayo.
Nangkep gadis seperti itu aja kalian nggak bisa.
Lu sekali jangan becus tau gak?
Hah? Maaf, Bos. Tadi ada yang nolong kita.
Saya nggak mau dengar alasan kalian ya.
Sekarang kalian keluar.
Kamu harus bisa menjelaskan semuanya di hadapan aku.
Gak terlalu sakit kan?
Enggak, aku gak apa-apa kok.
Aduh.
oh ya tuhan
aku mau mano mau t dinggir
Udah.

udah gak apa apa kamu
Ayah nggak bisa berhenti mencintai Raka.
Terus gue di sini ngapain dong?
Gak ada gunanya gue di sini kan.
Gue gak ada gunanya di sini.
Aduh, bikin jantung nenek.
Mau lepas nih.
Ya, sama-sama, Kang.
Lu mau ke mana?
Iya, kamu kok bawa tas gitu?
Kamu mau ke mana, Sat?
Aku mau pulang, Ayah.
Mamaku sakit di rumah.
Jadi aku mau temenin mama.
Terima kasih ya Allah.
Ini orang pulang juga.
Nenek kok ngomongnya gitu sih, Nek?
Ibu nggak boleh ngomong begitu.
Kamu yakin mau pulang, Satria?
Kesian mama di rumah sakit, jadi aku mau nemenin aja.
Kamu mau aku antar, Sat?
Nggak usah, nggak usah.
Aku bisa keluar sendiri kok gitu.
Kalau kamu anterin aku, Ayah.
Aku akan tambah sedih.
aku akan sulit melepaskan kamu
Aku akan sulit ngelepasin kamu.
aku akan sulit melepaskan kamu
Ya udah semuanya.
Terima kasih udah dikasih tinggal di sini.
Makasih juga ya.
Ma, kamu jangan seperti ini dong.
Kamu jangan bikin susah.

Yang penting nasinya masuk dulu ya.
Iya, Mama cepat sembuh dong.
Ya. Gak apa-apa, Satria.
Kamu ke mana aja, sayang?
Aku di sini sekarang.
Kamu jangan tinggalin mama lagi ya, sayang.
Mama gak akan bahas dulu soal Yudi.
Mama gak akan bahas dulu soal Cahaya.
Tapi kamu jangan pergi lagi ya.
Mama sedih, sayang. Nah, sudah disuapin lagi. Iya, Pak.
sudah disuapin lagi
dia baru kosong farouk
Makan. Mama nggak mau sarapan.
jadi kamu kok tulis
Mau.
Kesukaan Mama, mau kan steak? Hmm? No.
Ada sesuatu yang hilang.
Ada sesuatu yang kurang, you know.
You nggak tahu.
Nggak tahu, apaan?
Oh, jadi mama kangen sama saya?
Yes, I kangen sama dia.
Sekarang kan hari Minggu.
Dan ayah nggak kerja.
Gimana kalau kita setelah sarapan.
Kita pergi ke rumah Raka.
Dan kita minta supaya Cahaya tinggal di sini.
You. You like.
Keberatan Ayah Cahaya? Ayah tinggal di sini.
I bisa mainin dia lagi, I.
I udah kangen banget.
I tambah keriput setelah I nggak punya mainan dia.
And menurut I,
Nggak perlu tunggu-tunggu sarapan.
Gimana kalau kita pergi sekarang?
Tinggal di rumah Mas Erwin, Nyonya.